Sementara itu, Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto Minggu sore hadiri Haul Habib Hasan Al-Haddad alias Mbah Priok di makam Mbah Priok, Jakarta Utara.
Kehadiran Prabowo disambut antusias ribuan jemaah.
Bakal calon Presiden Prabowo Subianto lakukan kunjungan ke makam Mbah Priok Koja, Jakarta Utara.
Kunjungan ini dalam rangka menghadiri Haul Habib Hasan Al-Haddad alias Mbah Priok.
Kunjungan Prabowo ke makam Mbah Priok adalah wujud silaturahmi.
Dalam sambutannya, Prabowo menepis atas kunjungan ke makam Mbah Priok sebagai agenda kampanye.
Dalam kesempatan ini Prabowo berbaur dengan ribuan jemaah yang memenuhi area makam Mbah Priok.
Usai menghadiri Haul Habib Hasan Al-Haddad, Prabowo menyempatkan diri bersalaman dengan jemaah dari atas mobilnya.